Dan untuk mengetahui bagaimana situasi di Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang, Jawa Timur,
Sudah bersama kami ada koresponden Eka Rima di sana.
Selamat malam Eka, saat ini apa acara yang tengah berlangsung di Pondok Pesantren Tebu Ireng?
Ya, Rehat, pada saat ini seluruh rangkaian upacara sudah selesai dilaksanakan.
Yang terakhir berakhir sekitar 15 menit yang lalu, yaitu tahlil bersama bagi masyarakat umum.
Dan tahlil yang digelar tersebut dihadiri sekitar hampir 1.500 masyarakat dan juga santri yang berada di Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang.
Saat ini saya sedang berada di kediaman utama, yakni rumah utama di Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang.
Yang dulunya menjadi rumah tinggal sementara bagi Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Yang sampai akhirnya nanti digantikan oleh Gus Kikin sebagai penerus dari pengasuh Pondok Pesantren Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Dan beberapa tokoh juga hadir di sini, di antaranya adalah salah satu.
Sahabat dekatnya yaitu HM Ibrahim yang tadi juga menyatakan bahwa Gus Solah ini adalah sosok unik, sosok yang berbeda.
Meski dia memiliki pandangan politik yang berbeda dengan sejumlah kawannya.
Termasuk salah satunya adalah HM Ibrahim yang dia adalah dari Persatuan Pelajar Islam Indonesia.
Tetapi dia justru menjadi sahabat dekat dari Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Yang memiliki pemikiran lebih ke organisasi Nahdlatul Ulama.
Meski mereka berseberangan secara ideologi organisasi.
Tetapi mereka bisa berjalan bersama.
Demi persatuan dan juga demi kemajuan bangsa Indonesia.
Kemudian seperti apa sosok dari Kiai Haji Salahuddin Wahid di hadapan adik kandungnya?
Bersama saya saat ini sudah ada adik kandung dari Kiai Haji almarhum Salahuddin Wahid.
Dari Neng Lili Khadijah Wahid.
Selamat malam, Ning.
Sebelumnya kami turut berduka cita atas kepergian Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Dan kami ingin tahu lebih dekat sebenarnya Kiai Haji Salahuddin Wahid di mata keluarga adalah sosok yang seperti apa.
Gus Solah itu putra ketiga ya dari Bapak.
Orangnya tuh kalem, nggak banyak, sebetulnya nggak terlalu banyak bicara.
Walaupun dia sering mengisi ceramah di mana-mana.
Tapi sebetulnya nggak terlalu suka bicara.
Tapi kalau bicara tuh ya memang banyak isinya lah gitu ya.
Sabar dan egaliter.
Mau menyapa siapa saja.
Orangnya seperti itu.
Kalau Gusola ini kan menyandang hampir seluruh keluarga Wahid ya.
Keturunan dari Kiai Hasyim Asy'ari memiliki sifat yang egaliter.
Kemudian juga cukup aktif di beberapa organisasi.
Kemudian Gus Solah juga dikenal.
Cukup aktif di politik, kemudian juga cukup aktif di organisasi.
Apakah kebiasaan beliau termasuk di Komnas HAM?
Juga menjadi salah satu kebiasaan yang akhirnya dibawa.
Pada kehidupan demokratis di keluarga ini?
Menyuburkan demokrasi itu kayaknya untuk keluarga kami itu udah menjadi.
Apa ya, menjadi udah berjalan begitu aja gitu, jadi bagian dari kehidupan kami.
Jadi kalau Gusola itu memperjuangkan demokrasi.
Memang pada hal-hal tertentu.
Di mana kadang-kadang di negeri ini itu perpolitikan itu kan kadang-kadang.
Apa namanya, mengesampingkan demokrasi ya.
Kadang-kadang memaksakan kehendak dan sebagainya ya.
Gus Solah itu termasuk yang selalu berjuang untuk membela.
Bagi orang yang ditekan ya.
Kalau kita boleh bilang ya orang yang tertindas deh gitu ya.
Itu orangnya seperti itu.
Termasuk pilihan Gusola akhirnya menjatuhkan pondok pesantren.
Atau sebagai penerus pengasuh pondok pesantren akhirnya kepada Gus Kikin?
Ya otomatis ya, karena di pondok pesantren ini.
Mengelola pondok pesantren ini dengan keterbukaan ya.
Otomatis demokrasi dijalankan dengan baik di sini.
Contohnya nih, kita tidak menentukan pengasuh kecuali dengan memilih bersama.
Jadi nggak ada rasa like and dislike itu nggak ada.
Tapi berdasarkan kemampuan dari salah satu dari kita.
Dan kemudian akan kita tunjuk menjadi pengasuh.
Pemikiran kemudian juga semangat dari Gus Solah sendiri.
Sebagai tokoh Nahdlatul Ulama yang selalu berada di poros tengah.
Ini kira-kira akan dilanjutkan dalam bentuk apa?
Oleh tokoh-tokoh NU lain dan juga keluarga besar dari Wahid ini.
Persoalan NU ini menjadi sesuatu yang apa ya, kayak beban kewajiban ya untuk kita.
Untuk membawa NU ini tetap seperti sekarang ini.
Bahwa NU itu berada di tengah-tengah, nggak ke mana-mana.
Tetapi ada di mana-mana ya.
Ya kalau sekarang ini yang tetap berada di politik.
Ya kalau dari keluarga Wahid ya tinggal saya sendiri ya.
Ya itu otomatis tetap saya jalankan ya.
Membawa NU kepada posisi di tengah.
Tidak ke mana-mana dan tidak kecuali membela yang itu tadi.
Membela yang tertindas, membela yang termarginalkan gitu ya.
Itu tuh udah kayaknya kewajiban.
Baik, terima kasih sekali Ning Lili.
Dan seperti itu, Rehat.
Sebagaimana yang disampaikan oleh adik kandung dari almarhum Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Bahwa semangat demokrasi memang sudah ada di dalam darah dari keluarga keturunan.
Hasyim Asy'ari sendiri sudah mengalir di dalam darah mereka.
Ini artinya seluruh keluarga memang menerapkan hal itu.
Dan diharapkan memang perpolitikan di Nahdlatul Ulama ini juga nantinya juga.
Membawa semangat untuk selalu berada di poros tengah.
Sementara saat ini memang pihak keluarga semuanya masih berkumpul di sini.
Termasuk dari keluarga besar dari Kiai Haji almarhum Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Yang ini dari Bunyai Farida, kemudian juga Gus Ipang putra dari Kiai Haji Salahuddin Walid.
Juga berada di kediamannya.
Yang berada di salah satu kediaman di Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang ini.
Dan seluruh santri juga saat ini masih berada di masjid utama.
Sampai akhirnya nanti malam juga rencananya akan ada digelar ngaji bersama.
Untuk mengirimkan doa pula kepada Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Dan besok juga dijadwalkan akan ada sejumlah tokoh juga yang akan hadir.
Di Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang ini untuk menghadiri tahlilan.
Dan juga untuk mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga yang pada hari ini.
Belum sempat hadir mengiringi kepergian jenazah dari almarhum Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Baik, terima kasih Eka Rima, koresponden CNN Indonesia.
Langsung dari Jombang, Jawa Timur.
Dan semasa hidup, Gus Solah dikenal sebagai politisi dan juga aktivis.
Yang memiliki kepedulian besar terhadap isu hak asasi manusia.
Dan juga toleransi. Seperti apa jalan politik yang dipilih oleh Gus Solah?
Kami akan menggalinya.
Usai jeda tetap bersama kami di Layar Demokrasi.